Jalur Pantura di Kelurahan Limbangan Wetan Brebes mendadak ramai.
Sebuah mobil warna putih yang berhenti di tengah jalan dikepung oleh puluhan polisi.
Mereka mengira puluhan anggota Polres Brebes itu sedang melakukan penangkapan terhadap pelaku kejahatan.
Kejadian ini bermula saat mobil dikejar petugas polisi karena tidak dilengkapi plat nomor polisi.
Sesampainya di depan kantor kejaksaan, mobil ini berhenti.
Ketika petugas menghampiri, pengemudi tidak mau membuka kaca maupun keluar dari mobil.
Bahkan kaca mobil langsung dikunci dari dalam.
Hingga 2 jam berdiam di dalam mobil, polisi melakukan evakuasi paksa.
Kaca mobil ini dipecah dengan dipukul kunci roda.
Seorang wanita pengemudi mobil selanjutnya dibawa ke Mapolres Brebes.
Dua polisi ternyata nggak mau keluar-keluar, sampai dirayu, dibujuk nggak mau keluar.
Dan akhirnya banyak polisi.
Membujuknya sampai turun semua juga nggak mau keluar-keluar.
Berapa jam keluar itu? Ya.
Dari jam 2 kurang sampai jam sekarang baru nyerah, nggak tahu.
Setelah dilakukan penyelidikan lebih lanjut, polisi akhirnya berhasil mengungkap identitas pengemudi bernama Eli Siti Nur Kholifah asal Blitar, Jawa Timur.
Hasil dari pemeriksaan untuk sementara kita sudah koordinasi dengan lurah daripada tempat tinggalnya yang bersangkutan.
Memang 20 hari.
Yang lalu yang bersangkutan meninggalkan rumah dan ada riwayat gangguan kejiwaan.
Aksi nekat pengemudi ini sempat membuat arus lalu lintas tersendat.
Arus lalin kembali normal setelah mobil dievakuasi dari tengah jalan.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.